Gimana keadaan Raja?
Aku belum dapat kabar dari dokter, Ma.
Mama udah tahu siapa pelakunya.
Roy yang sudah melakukan semua ini.
Yang melakukan semua ini.
Aku nggak percaya.
Ke mana si Clara?
Dari tadi dicariin sampai keliling-keliling.
Tetep aja gak ketemu.
Kamu gak sadar.
Kalau kamu nyakitin Andis.
Berarti kamu udah nyakitin ibu kandung kamu sendiri.
Aku habis nyari udara seger biar nggak stres.
Aku pusing mama sama papa mau cerai.
Kamu juga harus ngertiin Mama.
Mama begini itu semua karena sekarang papa kamu.
Udah gak setia lagi sama mama.
Masa mama harus diem aja?
Kenapa ya, Bu?
Tapi tolong kamu jangan kaget ya.
Saya tahu pasti kamu gak akan percaya ini.
Tapi suami kamu sudah menculik saya.
Dan mau mencelakakan anak saya, Mona.
Bisa mungkin kan? Mungkin Roy dendam sama saya karena keluarga saya yang selalu menolong kamu, Citra.
Clara. Clara yang udah ngelakuin semua ini.
Papa apa-apaan sih, Pa?
Kok sekarang Papa malah jadi nuduh aku?
Mas, tega kamu ya.
Kamu yang sudah melakukan, sekarang kamu nuduh anak kamu.
Papa ngomong yang sebenarnya, Ma.
Saya udah susah lagi untuk bisa percaya sama kamu, Mas.
Jadi kalau sekarang kamu masih punya harga diri.
Tolong kamu ceraikan saya sekarang juga.
Gimana caranya aku membuat Clara mengaku?
Mana mungkin aku bilang sama Clara soal Andis yang sebenarnya dia ibu kandungnya dia.
Biarin aja, Pa.
Karena mereka ini udah mengganggu ketenangan hidup aku, Pak.
Biar mereka ngerasain akibatnya itu seperti apa.
Dengerin Papa. Ya, kamu dengerin Papa.
Dan masih berbuat sesuatu yang di luar batas.
Papa akan bawa lagi kamu ke rumah sakit jiwa.
Jadi semua itu ulah Clara.
Tapi bagus deh. Yang penting aku selamat.
Dan perbuatan Clara semakin membuat Roy dan Citra ribut.
Makasih ya, Clara.
Gak sia-sia kamu culik aku dan Mona.
Oh, Papa pikir itu bakalan berhasil, Pa?
Gak sama sekali, karena Mama gak akan pernah ngizinin.
Untuk aku balik lagi ke rumah sakit jiwa, Pak.
Karena lihat aja, Pak.
Aku bakalan buat mama jadi membela aku sepenuhnya.
Lihat aja nanti, Pak.
Clara dan Andis ternyata punya sifat yang sama.
Ibu sama anak sama aja kelakuannya.
Sekarang mama sama papa kamu bakalan cerai beneran.
Dan aku akan laksanakan rencana babak kedua.
Kalau kamu akan berbuat baik.
Setelah apa yang udah kamu lakuin ke Putri.
Dapetin kesempatan kedua. Karena lo tuh udah nyakitin Putri. Mona.
Mama udah tahu siapa pelakunya.
Roy yang sudah melakukan semua ini.
Roy yang melakukan semua ini.
Aku nggak percaya.
Aku juga gak percaya.
Kalau Om Roy ngelakuin itu semua.
Mama juga nggak percaya ini, Mona.
Tapi memang ini kenyataannya.
Ternyata papa tega banget sama aku.
Sama anaknya sendiri.
Tante sama sekali gak nyangka kalau Om Roy tega melakukan ini semua sama kamu.
Apa benar papa pengen nyakitin aku?
Mona gini, gue ngerti banget perasaan lo ya.
Lo lagi sedih banget.
Karena lo tahu.
Semua itu yang ngelakuin tuh bokap lo, ya kan?
Tapi udah gue minta tolong lo tahan semua emosi lo itu.
Jangan sampai reaksi lo tuh bikin semua orang curiga.
Tapi gue masih gak percaya.
Kenapa Papa tega banget ngelakuin ini semua?
Ya udah, yang penting sekarang lo udah tahu semua sikap bokap lo.
Itu kayak gimana lo tau kan?
Dia mau nanya langsung sama bapaknya.
Udah biarin aja.
biar mona tau sendiri
Biar Mona tahu sendiri seperti apa kelakuan papanya.
Tapi tante.
Turutin apa kata tante.
Bukan gitu masalahnya.
Mona harus tahu.
Itu hak dia.
Ya cuman kalau misalnya nanti dia bongkar semua rahasia gimana, Tante?
Mona gak akan buka mulut.
Kamu harus percaya sama Tante.
Justru dia akan makin benci sama papanya sendiri.
kalau dia tahu kenyataannya
semoga kamu suaranya ke sakit kak